Inilah Crazy Rich asal Malang, Gilang Widya Pramana bersama sang istri Sandi Purnamasari.
Tepat di depan pesawat jet pribadi yang baru dibelinya.
Pesawat buatan Amerika Serikat ini berjenis Cessna Citation Latitude yang dibanderol seharga 280 miliar rupiah.
Pesawat dengan kapasitas 9 penumpang ini memiliki beragam fasilitas mewah dan modern.
Ini kado ulang tahun pernikahan kita yang ke-8.
Jadi ulang tahunnya masih tanggal 7 Februari, tapi kadonya datang duluan.
Dan hari ini acaranya kita akan selamatan, jadi kita mendoakan pesawat agar pesawat ini bermanfaat dan juga bisa menunjang bisnis kita ya, Neng ya.
Gilang dan istri merupakan pengusaha yang bergerak di bidang transportasi dan kosmetik.
Pencapaian ini pun bukan karena menunggu durian jatuh dari langit.
Melainkan berkat usahanya yang dirintis dari nol.
Mulai dari usaha pencucian motor, mobil, hingga pemandu wisata.
Untuk pertama kali private jet ini besok kita akan langsung menuju ke salah satu terdampak bencana alam banjir di Kalsel.
Yaitu di Banjarmasin. Besok pagi kita akan terbang ke sana. Kita akan pakai pertama kali private jet ini untuk misi kemanusiaan.
Inilah misi mulia pasangan suami istri yang telah menjalani pernikahan selama 8 tahun.
Mereka menyempatkan diri untuk memberikan bantuan kemanusiaan.
Di momen ini pun mereka mengajak seluruh anggota keluarga dan teman-temannya untuk merasakan sensasi menggunakan jet pribadi mewah ini.